Hei, Centini kan?
Nggih, Mbak.
Nggak sama pacarnya? Mana pacarnya?
Berantem ya kamu ya?
Kamu emang gak tahu kalau pacar kamu itu pacarnya Cindy?
Kalau nggak tukang tipu.
Tukang porot kadang-kadang.
Ini tempat pendaftaran.
Iya. Om siapa?
Tadi Centini itu ndak sakit.
Cuma Centini itu lagi meragain.
Ya syukur kalau begitu.
Lain kali jangan terlalu capek ya.
Tadi kamu kan jadi toh beli sabun colek?
Nih, Mbok, sabun coleknya.
Dari juragan papi suruh kasih ke Mborono.
Besok pagi-pagi jam.
8 lu udah harus bangun.
Mau diajak ke tempat orasi.
Makanya pagi-pagi Centini bangun jam.
Wis to, Ii aja diajak ngobrol terus.
Kasian dia nanti capek.
So, aku mau nyuci keset dulu ya. Ya.
Banyak, yang banyak kesetnya ya.
Emang lu di tempat apa audisi gitu?
Gaya lu begitu semua.
Yo iyo toh, kan terserah yang ngarahin, Bang.
Mau gimana kek, mau gimana.
Kan Centini cuma ngikut aja.
Waduh, ntar lu jadi foto model dong.
Kayak Non Cindy.
Lu gak kerja lagi di sini.
Nah, gue kesepian dong.
Ya ndak mungkin toh Bang Pi piye sih.
Lagian juga ngikutin kayak begituan.
Bagus kalau gitu, bagus.
Lu bergaya lagi dong, kayak yang tadi tuh.
Begini itu. Oh.
Sekali aja. Ih.
Ya itu mah bukannya seger.
Gue yang kelenger.
Hari ini ada apa ya pagi-pagi?
Kamu kok udah rapi.
Bukannya mata kuliah kamu udah habis?
Emang udah habis, Mi.
Tapi kan Bobby udah bikin janji.
Sama dosen pembimbing Bobby.
Dia katanya mau koreksi materi skripsi Bobby.
Jadi Bobby harus datang.
Lah ngapain jam 7 pagi?
Kamu udah rapi.
Ini Bobby disuruh nganterin Cindy nih ke toko makeup.
Katanya nanti siang ada pemotretan.
Atau apa gitu katanya.
Wah, bagus itu.
Ini baru anak mami.
Gentle, dukung karirnya.
Bobby udah lengket kayak pelangko.
Hebat kamu, Mami seneng loh dengernya.
Bukan cuma Bobby deh, Mi, kayaknya, Mi.
Masa papi tahu-tahu?
Beli majalah fashion nih.
Enggak, iseng aja nih.
Pengen tahu aja.
Malahan nih, Papi udah ngerti nih.
Top banget deh, ngedukung mami banget.
Yang bener ah, Papi ah.
Suka bikin kejutan.
Enggak lah, ya. Di TV kabel juga ada.
Ingin tahu aja.
Iya, siang ini diantar barangnya.
Ke rumah langsung.
Iya, pasti. Makasih ya, Jeng.
Ya sudah kalau gitu Mami.
Berangkat dulu, awas.
Papi juga baik-baik di rumah. Iya.
Singgung-singgung soal audisi.
Itu bahaya buat kamu, ngerti gak lo?
Biarin aja. Ini juga peringatan, Pi, buat Papi.
Jadi kalau papi macem-macem.
Kita bongkar semuanya biar selesai.
Jangan dong, Bobby.
Nggak mau, Pi. Oke. Ya, nanti kita berangkat jam 8 ya. Oh, nggih, Pak. Ya.
Jam 8, Pi? Kan audisi jam 11.
Iya, sebelum audisi kita mampir dulu ke
Mall beli baju.
Makeup, beli semua. Iya.
Biar aja. Iya enggak? Ya, mau.
Nggak ada mall yang buka jam 8 pagi, Pi, nggak ada.
Kalau mau tutup cari tempat lain.
Jangan kayak orang susah kamu.
Kita jalan. Siap, Pak. Ya.
Centini cuma lapar.
Soalnya belum sarapan tadi.
Di depan situ ada dimsum, enak banget.
Ya nggak diapa-apain.
Ya dimakan gitu aja.
Centini ndak jadi makan aja.
Nggak apa-apa, Centini bisa tahan kok.
Jangan makan di kamar.
Artinya pendatang baru.
Hei, Centini kan? Nggih, Mbak. Kok
Nggak sama pacarnya?
Berantem ya kamu ya?
Kamu emang gak tahu?
Kalau pacar kamu itu pacarnya Cindy.
Nih ya Non, aku bilangin.
Di mana-mana itu kalau nggak tukang tipu.
Ini tempat pendaftaran.
Kok kemarin? Kemarin saya berhalangan.
Udah dikasih ya? Oke, kalau gitu.
Absensinya. Terus jangan lupa.
Cantumkan nomor telepon biar gampang.
Buat kami kontak. Oke.
Oh, jadi butuh lagi.
Lanjut toh ke seleksi kedua.
Udah percaya aja sama Mak Rince ya.
Kalau Mak Rica.
Udah selesai belum kerjanya?
Ya sudah dong.
Ya sebenarnya sih masih ada satu.
Tapi biarin aja Karin asistenku yang ngerjain.
Aku make upin yang indah aja.
Ya udah terserah.
Yay deh pokoknya.
Yuk, yuk, yuk.
Pipi dicap gunungnya meletus.
Jangan begini dong.
Wah, kebetulan banget ketemu ini.
Cantik kali ya.
Dia punya moncong itu bagus.
Ini pacar kau kan? Eh, siapa nama kau?
Belum berubah, masih Cindy.
Tapi kan saya udah bilang bapak nih pacar.
Enggak, kita belum pacaran, Pak.
Ih, bentar lagi, Pak.
PDKT-nya bentar lagi doang.
Dari pandangan pertama sampai pandangan yang kedua.
Nah, itu dia berteman.
Ya kan?
Lama-lama nempel.

Aku boleh tanya nggak? Sama saya, Pak.
Ya sama kalian berdua.
Oh iya. Karena kalau kutanya.
Kalau dia jawab, kau tak jawab.
Enak, ya kan?
Nah, gimana sih rasanya?
Kalau bidadari jatuh dari kayangan.
Bapak bisa aja.
Bapak pikir saya
Bidadari jatuh dari kayangan sakit.
Pak kalau jatuh. Iya.
Kau itu siring-siring.
Datang kemari.
Permisi dulu, Pak ya. Ago ya.
Ada dua hal dalam hidup ini.
Yang pertama silaturahim.
Menyambung perhubungan kekeluargaan. Oh iya.
Kalau kau mau buru-buru nggak apa-apa.
Ya, nggak ada masalah. Tapi karena